Diterima, Pak Ustadz. Ya mungkin nggak seberapa, tapi Rum harap ini bisa membantu.
Pak Ustadz. Astagfirullahaladzim. Saya benar-benar jadi beban masyarakat.
Enggak, Pak Ustadz. Rumana ini melakukannya dengan ikhlas. Betul kan, Rum? Iya, Pak Ustadz.
Maksudnya itu undangan apaan, Ramadi?
Undangan tasyakuran di rumahnya Haji Muhyiddin, Be. Pasti tasakurannya itu duit dari yang kamu kasih.
Kandi? Kok ibu ngomongnya gitu sih? Bener kan? Be, emang keluarga nggak tahu diri ya.
Astagfirullahaladzim. Di, dengerin ibu ya. Coba dong buka mata kamu dan pikiran kamu. Biar kamu bisa.
Lihat itu keluarga Muhyiddin itu normal apa enggak? Masa bisa-bisanya dia ngadain tes.
Tasakuran dari uang yang kamu kasih. Padahal kan kamu sendiri juga, apa mereka bisa jamin jadi menantu mereka?
Belum tentu kan? Tapi nggak ada salahnya kan kalau kita ngargain undangan orang lain, Bu. Ibu nggak setuju.
Orang kaya mereka itu nggak perlu dihargai lagi, nggak pantes. Karena mereka itu nggak.
Pernah menghargai kita. Ya kan, Be? Iya, Ramadi. Kalau ibu lu udah ngomong begitu kayaknya.
Wah, gue juga nggak bisa ikutan datang. Di, dengerin ibu ya. Lebih baik lu tuh juga nggak usah datang.
Buat apa? Karena, aduh, coba dong lu hargai diri lu sendiri. Juga jangan sebentar-sebentar ke sono.
Sebentar ke sono. Tambah mangkak aja tuh keluarga. Maaf ya, Bu. Be. Tapi Ramadi nggak bisa. Saya
Harus tetap datang, Bu. Ini undangan resmi, harus saya hormatin. Maaf ya, Be. Permisi, Bu. Ya. Assalamualaikum. Salam.
Sampai omongan ibunya aja udah gak didengar.
Mau kayak apa nanti hidup anak kita, Be?
Kalau nggak dapat restu dari orang tua.
Mau ketemu sama Robi ya?
Enggak, Mak. Justru Rum mau ketemu sama Bang Haji.
Iya, Bang Haji Sulam ada.
Minta dianterin ke rumah Ustadz Jakaria, Bang Haji.
Iya, Bang Haji.
Habisnya Rum prihatin sama keadaannya Ustadz Zakaria.
Selama ini kita nutup mata tuh sama orang udah begitu deket sama kita.
Bahkan udah begitu banyak ngebantu kita dalam hal ilmu agama.
Iya Bang Haji, makanya kita pasti akan ngerasa berdosa kalau ada orang yang kesusahan di depan mata kita.
Sedangkan hidup kita serba kecukupan.
Nah, itulah yang kita lagi cari jalan keluarnya.
Ya moga moga aja banyak orang orang yang mau bantu juga.
Kapan rum mau ke rumah Pak Ustadz?
Kalau bisa sih sekarang, Bang Haji. Itu juga kalau nggak ngerepotin sih.
Kerjaannya si Sulam udah bisa diatasi sama si Ojo.
Udah, jalan, jalan aja, jalan sana.
Roh, nemenin.
Mohon diterima, Pak Ustadz.
Ya mungkin gak seberapa.
Tapi Rum harap ini bisa membantu Pak Ustadz.
Saya benar-benar jadi beban masyarakat di sini.
Rumana ini melakukannya dengan ikhlas.
Bener kan, Rum?
Iya, Pak Ustadz.
Selama ini kan Pak Ustadz udah sering membantu warga.
Dan sekarang saatnya kita untuk membantu Pak Ustadz.
Iya, Pak Ustadz.
Kan sesama muslim kita harus saling membantu.
Saya benar-benar bersyukur.
Bisa tinggal di lingkungan yang warganya.
Semuanya saling membantu.
Rumana, kita harus cari cara nih.
Bagaimana untuk menolong Ustadz Jakaria.
Soalnya biaya yang dibutuhin Ustadz Jakaria ini masih banyak.
Lain buat berobat biaya anaknya itu yang dirawat rumah sakit.
Mau ke mana ini rombongan segala sama Neng Rumana?
Dari rumah Pak Ustadz.
Oh.

misalnya bazar makanan
nah nanti hasil perubahan itu bisa dikumpulkan
Gimana kalau kita bikin semacam kegiatan sosial?
Misalnya bazar makanan.
Nah, nanti hasil penjualannya itu kita sumbangin.
Untuk pengobatan rumah sakit anaknya Ustadz Zakaria.
Roh setuju banget sama ide bagusnya Rumana.
Pasti kalau ada bazar.

Banyak peminatnya, Bang.
Abang juga setuju.
Bagaimana cara pengerjaannya.
Kalau niat kita baik.
Insya Allah, Allah akan redho.
Yaudah kalau gitu kita bicarain di rumah aja ya.
Hati-hati, Ji.
Lagi. Apa nggak sebaiknya kita sumbang aja?
Iya betul, Mak.
Cuman lebih bagus lagi nih.
Orang orang lain juga bisa ikut terlibat langsung nih.
Nolong keluarganya Ustadz Jakaria.
Ibaratnya nih, Mak.
Bisa ikut partisipasi di situ.
Ya sekaligus mau ngelatih orang-orang.
Ngebantu kesusahan orang lain juga, Mak.
Acaranya kita sebut aja.
Satu hari untuk sadakoh.
Jadi ini dalam satu hari itu tuh mak ya.
Penjualan bubur kita tuh.
Yang di warung ataupun yang di armada armada ini.
Kita sumbangin untuk keluarganya Ustadz Jakaria.
Satu hari itu tukang bubur ini.
Kagak dapet upah gitu istilahnya.
Mereka kita latih nih untuk bisa berbagi.
Dilatih dalam hal infak.
Dalam hal zakat, dalam hal sodakoh.
Tapi dia pada setuju kagak?
Bahwa di dalam penghasilan kita itu.
Ada hak orang lain yang kagak mampu.
Kewajiban zakat itu hanya buat orang kaya aja, Bang?
Dalam rukun Islam tuh.
Yang ada embel-embel bagi yang mampu.
Cuma pergi haji doang.
Kalau sholat, zakat, puasa, sama syahadat.
Itu nggak ada embel embel begitu.
Tukang-tukang bubur kita.
Bakal setuju dah sama rencana kita.
Ternyata lu tuh makin berumur.
Jangan diangkat-angkat, ntar dibanting.
Bang Haji Sulam benar-benar pantas jadi panutan.
Nih belanjaannya.
Eh, tunggu dulu.
Ayah mau adain syukuran buat minimarket.
Lagi.
Kenapa sih lo mengganggu kesenangan gue?
Mau ngapain lo kemari?
Mau laporan sama Bu Haji.
Lu aja yang muda keriput.
Ini soal anak Bu Haji.
Kita berdua nih.
Ngeliat Rumana lagi jalan sama Bu Haji Rodia.
Haji Sulam.
Ke rumah Haji Sulam.
Mereka lagi mau bikin.
Tapi yang I denger nih.
Uangnya bakal disumbangin ke Ustadz Jakaria.
Duitnya itu mau disumbangin.
Kok tumben sih?
Emangnya kagak takut tuh.
Si Rumana kena pengaruhan sama Haja Rodie.